Di balik foto resmi Jokowi, ternyata ada tangan dingin fotografer Darus Triadi dan tim.
Seiring dengan dikeluarkannya foto presiden dan wakil presiden oleh Sekretariat Negara, Darwis juga mengunggah momen saat pemotretan di Istana Negara.
Dalam keterangan fotonya, Darwis menulis suasana saat pengambilan gambar sangat santai.
Sesi foto pun dilakukan secara cepat dengan hasil maksimal.
Tangan dingin seorang fotografer profesional, Darwis Triadi. Ini lighting kita udah pas belum nih ya? Karena Mas Darwis udah di samping kita nih. Good morning, Mas Darwis. Iya, pagi Mas. Apa kabar, Mas? Baik, baik. Oke, kan Mas Darwis kan yang mendokumentasikan nih buat foto resmi dari kenegaraan yang dipajang di kantor-kantor, sekolah-sekolah dan sebagainya, Mas ya.
Dulu awalnya dipanggil sebagai fotografer tuh gimana ceritanya, Mas?
Sebetulnya awalnya dari saat Bapak Jokowi sama Pak Kiai ini untuk pilpres kampanye.
Jadi ini kemarin bukan pertama kali ya.
Pertama kali. Jadi yang keempat kali kalau nggak salah.
Jadi pada saat itu ya mungkin beliau merasa.
Cocok itu aja.
Tapi sebetulnya memang saya punya harapan, saya pengen mengabadikan foto official Bapak.
Oke, kenapa tuh alasannya?
Pertama adalah beliau idola saya.
Saya hampir tidak pernah mengidolakan orang kecuali bapak saya dan Soekarno.
Yang terakhir ya bapak ini gitu.
Jadi saya cuma berpikir saya pengen bikin foto bapak yang terbaik gitu.
Wah, akhirnya ya. Itu kapan sih tepatnya, Mas?
3 minggu lalu lah.
3 minggu lalu, September ya.
Ya karena beliau kan mungkin sibuk segala macam.
Saya juga mikir, waduh ini pelantikan udah deket kok nggak foto.
Ya agak antara menunggu dan cemas juga gitu.
Tapi setelah Bapak ya melalui Sespri bilang, oke Mas, apa ada foto.
Nah, di situlah saya berpikir dengan ya.
Sebetulnya kan masalahnya kalau foto ya seperti kayak sosok bapak atau kepala negara atau pejabat gitu kan.
Bukan teknis justru yang sulit.
Non teknisnya kan prosedurnya.
Segala macam waktunya.
Itu yang harus di-manage secara baik. Nah, itu.
Waktunya berapa lama tuh, Mas, untuk durasi foto itu?
Pak Kiai itu setengah jam kurang lebih lah.
Bapak tuh juga setengah jam kurang rasanya.
Jadi ya memang dengan waktu yang segitu saya harus bisa mendapatkan kuota yang maksimal.
Kalau kita melihat kan ya foto posisinya akan sama begitu ya.
Sama, semuanya sama karena emang foto resmi.
Berbeda dengan dua foto yang ini nih, Mas nih.
Foto ini diambil kapan nih?
Ini sebetulnya waktu saya dipanggil Bapak untuk bikin ini, sebetulnya ada beberapa foto yang untuk
Yang bikin buku itu Albertine Indah.
Nah, yang diperlukan memang hanya sebuah cover buku.
Tapi saya akhirnya mohon Bapak untuk bisa saya motret dengan berbagai angle dan komposisi serta konsep yang sudah ada di angan-angan saya.
Nah, akhirnya ya saya punya stok foto Bapak banyak sekali.
Sebenarnya Pak Jokowi ini dan Pak Kiai ini orang yang mudah diarahkan buat difoto nggak sih, Mas?
Sangat mudah, sangat kooperatif, itu luar biasa ya.
Karena saya juga tidak menyangka, apalagi Pak Kiai, saya waktu motret, aduh saya takut gagal ya.
Karena kan kegagalan sebuah foto itu bukan dari yang difoto, tapi yang motret kan.
Iya, kita bukan seorang model tapi hasilnya bagus kan harus.
Ya, seperti itu.
Nah, di situlah saya coba berusaha, ternyata begitu pas ini cepat sekali.
Ya kalau Bapak karena sudah.
Beberapa kali di
Berapa kali ya.
Jadi udah bisa.
Tapi masalahnya adalah bagaimana sebuah foto itu bisa terjadi satu interaksi berdua sampai fotografer itu bisa masuk ke dalam satu energi yang positif.
Jadi fotonya tuh hidup semua, harusnya begitu.
Proses itu yang memang tidak mudah.
Belum bisa membayangkan sih, tapi kalau dalam hitungan waktu kurang dari sejam nampaknya itu cepat sekali.
Banget ya.
Berarti memang cair gitu suasananya pada saat.
Harus cair.
Dan Bapak memberikan kesempatan itu luar biasa.
Jadi ya saya belum apalagi ya saya melihat sosok Bapak ini kan pejabat tinggi negara, orang nomor satu.
Jadi buat saya ini wah luar biasa.
Jadi udah nggak ada gap lagi.
Jadi saya explore itu betul-betul maksimal sekali.
Dan dari situ saya memang, kalau saya boleh ngomong jujur, saya mendapatkan foto Bapak yang buat saya adalah brilliant shot ya. Bagus
Jadi sepenuhnya memberikan kepercayaan pada Mas Darwis buat angle-angle mana yang bagus dan sebagainya gitu ya.
Dan itu yang diperlukan fotografer.
Selain memang dia harus bicara soal.
Kalau kan fotografer nggak boleh bicara teknis lagi.
Dia harus sudah memahami itu.
Tapi justru yang kesulitan biasanya sebuah komunikasi ya.
Interaksi komunikasi sampai itu blending menjadi satu, ya kita tinggal cet.
Iya, wah, saya sudah lihat ya, karena kan udah berada di pasaran tuh, udah dicetak sama Sekretariat Negara.
Terus sudah dijual ke mana-mana yang foto resminya nih.
Nah, saya jadi pengen deh pas foto sama pas foto datang ke Mas Darwis gitu.
Gak mau kalah sama presiden dan Pak Kiai.
Supaya foto-foto saya yang di Instagram itu nanti bicara kalau kata.
Gitu loh. Jadi tetap bersama kami ya di Good Morning.
Oke, masih di Good Morning dan masih bersama Mas Darwis Triadi.
Betul, nah tadi sesuai janji ya.
Mas Darwis fotoin kita dong, tapi pakai handphone aja.
Karena kan zaman sekarang ya Mas, semua hal pasti akan difoto dan dimasukin ke media sosial.
Nah, tips-tipsnya tuh kayak gimana sih?
Sebetulnya sekarang ini menggunakan gadget atau smartphone atau kamera sama.
Itu hanya tools saja.
Tapi yang paling penting sebetulnya bagaimana kalau kita menggunakan gadget atau smartphone.
Kita juga harus paham kapasitas handphone itu seperti apa.
Misalnya contohnya flashnya kan kecil.
Kan kekuatannya, powernya nggak gede.
Kita jangan gunakan di tempat yang gelap dengan jarak jauh misalnya.
Terus menggunakan posisi backlight kayak tadi ya.
Kecuali sekarang handphone yang terbaru udah bagus-bagus sih.
Tapi kalau bisa dihindarin.
Yang bagus itu direct light atau cahaya samping atau side light.
Oh, jadi cahaya-cahaya samping ya.
Jadi justru jangan foto terus kemudian diedit.
Biasanya kan gitu, Mas.
Sebetulnya si Edit juga.
Boleh.
Cuman kalau raw materialnya Asal jangan berlebihan.
Ya, kalau raw material.
Atau pas foto jelek kan jadi nggak bagus juga.
Karena sekarang udah bagus-bagus.
Kan kadang-kadang ada yang suka settingannya tuh pakai diatur diafragmanya.
Kita kan suka males tuh, Mas.
Meskipun handphonenya bagus gitu. Atau nggak ngerti, Mas. Atau nggak ngerti.
Kalau kita udah ngatur diafragma kan harus lihat bahwa kalau diafragmanya misalnya komposisinya kegelapan ya kita tinggal kurangin.
Kalau keterangan ya dinaikin.
Sebetulnya semuanya udah ada di handphone ya.
Kalau mau belajar menggunakan manual ya.
Udah kita pakai auto aja lah.
Kalau misalnya difotoin sama Mas Darwis baru.
Foto berdua ya. Boleh.
Jadi posisi, kalau posisi terus gaya itu ternyata nggak terlalu pengaruh.
Yang pengaruh tuh apanya?
Sebetulnya gaya juga ngaruh sih ya.
Karena kan aku nggak bukan model.
Kita bukan model, Mas.
jadi kalau gaya gaya suka bingung tuh suruh gaya tuh
Model bukan model, kalau aman apa kita nyaman segala macam udah kayak model.
Posisinya ya yang nyaman. Berarti
Berarti kita harus nyaman.
Fotonya kan ke sini dulu nih.
Nah, nyamannya begini nih gayanya.
Ini masih diputar lagi ke sini.
Lagi diputar lagi sedikit.
Kecepatan ya kan? Kayaknya Pak Jokowi nggak mau kita difoto nih.
Sekarang nggak mau ya?
Boleh loh di share sama tim kita.
Ada foto-foto yang udah difoto barusan tuh.
Kita lihat nih hasilnya nih ya.
Apa perbedaannya dengan kita foto sendiri?
Iya, karena kan ya itu ya kadang-kadang saya juga suka sedih nih, kita yang foto bagus, giliran kita.
Wah, jelek. Nah.
Ini hasilnya Dian.
Padahal cuma di sini doang loh.
Tapi bagus banget.
Apalagi kalau di studio fotonya Mas Darwis ya.
Apa sih Mas pada intinya tuh?
Sekarang ini smartphone yang ya ini yang terbaru yang saya gunakan.
Udah hampir menyamain kamera sebetulnya.
Smartphone itu akan lebih kaya warna dibanding sama kamera.
Iya, pertanyaannya kenapa?
Karena kalau kamera itu biasanya dia software colornya tuh tidak terlalu dibuat lebih.
Karena pasti ada post produksinya kan, ada ngeditnya. Nah,
Sedangkan smartphone itu mereka fasilitas itu sudah ada.
memang untuk langsung di mounting sama yang punya ya
Tadi aja.

Nggak perlu edit-edit lagi. Nggak perlu edit-edit lagi ya. Wah. Ya.
Tambah dikit kalau ada jerawat hilangin.
Siap posting berarti nih.
Tadi Mas Darwis juga sebelumnya sempat foto-foto kita juga ya.
Iya, pas break ada foto-foto kita sendiri-sendiri gak sih? Sendiri-sendiri.
ini agak deg degan nih
Pertama fotonya siapa nih?
Waduh.
Tuh kan udah kayak Pak Jokowi gak sih?
Mendingan pakai cahaya langsung alias matahari ya dibandingkan dengan flash handphone.
Nah, ini kemudian kalau fotonya Dania.
Tapi tergantung siapa yang foto dulu dong gitu.
Kan zaman-zaman sekarang nih kepengen yang ngeblur gitu belakangnya.
Alat apa sekarang tinggal fasilitas blur kan ada di situ.
Udah ada di.
Iya, semuanya udah di sana ya.
Pokoknya kalau misalnya masalah gaya, kalau tadi apa Mas Darwis bilang, meskipun kita bukan model, yang penting nyaman.
Kalau udah nyaman pasti.
Karena intinya adalah yang motret harus memberikan kenyamanan.
Begitu kenyamanan ya udah.
Langsung jalan aja Mas ya.
Mas, balik lagi nih Mas ke foto bersama Pak Jokowi dan Pak Kiai.
Ada cerita menarik gak sih Mas selama potret gitu?
maren kan katanya sempet pak jokowi udah pak kiai dulu aja saya bawa
Pak Kiai dulu aja, saya baru terakhir gitu.
Itu yang saya sangat sangat kagum sama beliau karena dua kali ya, pada saat pertama kali saya motret juga waktu untuk kampanye ya.
Bapak menyilahkan Pak Kiai untuk foto dulu.
Menunggu sampai akhirnya kan ada yang berdua juga di foto.
Jadi begitu selesai, Pak Kiai baru foto berdua.
Supaya Pak Kiai bisa duluan selesai.
Yang kemarin ini juga gitu.
Jadi Pak Kiai saya foto dulu, setelah foto Bapak kan nungguin di samping ini.
Begitu selesai, Pak Kiai diantarkan dulu ke mobil, baru bilang sama saya.
Oke, kita mulai sekarang untuk saya.
Itu saya melihat ini luar biasa.
Jadi malah saya banyak belajar mengenai itu.
Jadi bahwa sosok pemimpin itu ya memang harus dia bisa melayani, menghormatin yang lebih tua.
Itu yang dilakukan.
Jadi buat saya itu luar biasa.
Makanya kombinasi antara Pak Jokowi dengan Pak Kiai itu menjadi matching sekali.
Karena di satu sisi Pak Kiai yang sudah punya pengalaman banyak sekali.
Sudah juga artinya dengan keahlian dia.
Sementara bapak ini juga bisa ngomong, Pak Kiai.
Komposisi yang luar biasa menurut saya. Iya.
Karena kalau enggak ya sulit.
Karena mungkin perbedaan usia atau apa ya.
Tapi buat saya itu jadi nggak masalah saya melihat.
Dan inilah satu harapan kita semua.
Kalau tokoh-tokoh lain, kalau tokoh-tokoh lain hampir serupa nggak sih Mas kalau di foto-foto begitu Mas? Mudah-mudahan harmonis ya.
Saya dari dulu juga tidak pernah bermimpi motret tokoh-tokoh.
Buat saya karena ya sudah saya, apalagi kayak saya seorang profesional.
Saya motret siapa aja nggak ada masalah.
Jadi keinginan untuk wah saya pengen enggak juga.
Tapi begitu saya melihat Pak Jokowi, ada di dalam batin saya, saya pengen motret.

Akhirnya kesampaian juga ya.
Dan akhirnya dua periode juga seorang Jokowi dan kali ini didampingi oleh Pak Kiai.
Ada harapan juga gak sih kalau tadi kan kita sudah melihat beberapa harapan dari artis-artis.
Kalau dari seorang Darwis Triadi apa nih?
Ya, saya punya harapan yang besar karena pertama adalah 5 tahun sebelumnya kan Bapak udah meletakkan satu landasan yang sangat kuat ya.
Dan yang berikutnya ini ya tinggal menjalankan hal-hal yang belum terrealisasi kan.
Ya, didampingi dengan Pak Kiai, saya rasa Indonesia akan bagus.
Permasalahannya adalah bahwa kita masyarakat Indonesia, bangsa Indonesia harus memberikan support.
Itu yang terpenting karena saya banyak belajar melihat negara-negara tetangga di mana kenapa begitu cepat maju.
Ada satu hal yang sebetulnya sekarang kita hilang.
Itu yang sebetulnya menurut saya harus kita bangkitkan lagi gitu.
Baik, tentu itu jadi PR ya untuk pemirsa di rumah ya.
Jadi nanti PR-nya bukan cuma hasil foto yang bagus di media sosial.
Karena tadi dapat tips dari Mas Darwis.
Tapi juga itu semangat nasionalisme.
Terima kasih Mas Darwis Triadi sudah gabung di Good Morning.
Nah, kita nanti usai jeda juga akan membangkitkan semangat nasionalisme Anda nih.
Tapi lewat lagu lagu Kahitna yang rilis ini daur ulang lagu Cinta Indonesia judulnya.
Ya, dan kabar selengkapnya usai jeda berikut tetap di Good Morning. Thank you, Mas. Cinta, cinta.